Jalur Pantura menjadi salah satu jalur utama yang dilalui oleh para pemudik saat pulang kampung.
Dan tak lengkap rasanya jika tidak mencicipi kuliner legendaris di sepanjang jalur Pantura.
Ada apa saja? Berikut ini informasinya untuk Anda.
Kita mulai dari Purwakarta, Jawa Barat.
Sate Maranggi yang ada di daerah Cibungur ini masih menjadi pilihan favorit.
Daging sapi atau kambing yang empuk dengan bumbu gurih manis yang meresap akan membuat siapa pun tergoda.
Apalagi dinikmati hangat dengan irisan tomat yang dicampur dengan gerusan cabai rawit hijau.
Pasti akan membuat Anda ketagihan.
Satu tusuk sate hanya Rp4.000 saja.
Selanjutnya kita bergeser ke Cirebon.
Tapi sudah biasa.
Bagaimana kalau empal kuah asem?
Varian empal ini menjadi alternatif bagi yang tak doyan santan.
Kuahnya bening, mirip sayur sop.
Apalagi ditambah potongan lontong, suasana jelang Lebaran semakin terasa.
Harganya juga pas di kantong, Rp28.000.
Setelah melalui Cirebon, Anda akan masuk ke Brebes, Jawa Tengah.
Nah, selain telur asin,
Anda harus mencoba.
Sate ini mudah ditemui di sekitar alun-alun kota Brebes.
Sate ini merupakan perpaduan antara daging bebek dan mentok.
Ukurannya pun lebih besar dari sate pada umumnya.
Harganya rata-rata sekitar Rp5.000 per tusuk.
Dari Brebes, Anda akan masuk ke kawasan Kudus.
Ya, Kudus memang dikenal dengan sotonya.
Tapi itu sudah biasa. Bagaimana?
Lentok dan sate kerbau.
Dijamin pengalaman mudik Anda akan lebih nikmat.
Lentok mirip lodeh dihidangkan dengan cara disiramkan pada irisan lontong.
Sedangkan sate kerbau disajikan dengan bumbu kacang kedelai hitam.
Gak heran jika tampilannya berwarna hitam.